Mas Fandi, kamu sudah siuman. Mas. Diana, kamu ada di sini? Iya, Mas. Tadi aku lagi makan sama Mas Andika.
Katanya kamu masuk rumah sakit.
Makanya aku buru-buru ke sini.
Kamu harus pergi sama Andika.
Dan tadi Mas Andika ngelamar aku.
Aku ke sana sekarang.
Mas, aku harus pergi sekarang.
Ada urusan keluarga mendadak.
Ya. Eh, kenapa lagi muka kau ah?
Aku cuma jatuh dari skateboard aja.
Eh, kamu mau ke mana?
Tahun ketiga ini aku PKL di Tangerang, Ma.
Kalau aku kos di sini terlalu jauh rasanya.
Jadi mulai besok aku akan pindah.
Tega kali kau ninggalin aku sendirian di sini, Fik.
Macam mau ditinggal sama pacar saja kau ini ya.
Kita akan tetap kontak-kontakan.
Seperti waktu dulu, ya.
Tapi jangan lama-lama kau.
Kamu sudah pulang?
Aku dari tadi di sini loh.
Papa lagi mikirin apa sih sampai baru ngeh gini?
Tapi papa harus ngejelasin sama aku, papa itu kenapa.
Papa tadi coba untuk melamar Tante Tiana.
Serius?
Sumpah ini kabar baik banget buat aku.
Tapi kenapa papa murung gini?
Ya itu sekarang menjadi pikiran Papa.
Tante Tiana belum sempat menjawab, tiba-tiba dia sudah buru-buru pergi ninggalin Papa.
Papa jadi kepikiran.
Apa jangan-jangan Tante Tiana itu sebenarnya belum siap ya?
Papa, Papa jangan mikir gitu dong.
Ya siapa tahu Tante Tiana itu ada urusan mendadak, makanya harus buru-buru pergi.
Papa tuh jangan baper.
Pa, aku tuh yakin banget deh, Tante Tiana itu punya perasaan yang sama kayak Papa.
Tante Tiana itu cinta sama papa.
Iya nih, Papa baper.
Bapak kayak anak muda.
Hah, aku jadi Tante Tiana sih pasti seneng banget dikasih cincin kayak gini.
Hebat kan milihnya?
Enggak.
Telepon baru nih.
Ini aku Bobby.
Eh kamu, ada apa?
Udah makan belum?
Udah kok tadi.
Alhamdulillah kalau kayak gitu.
Kamu masih di situ kan?
Gak ke mana-mana ya?
Berarti dia jomblo.
Aduh, pulsa gue kekuras banyak.
Tadi siapa yang nelpon?
Lah, dia ngapain nelfon kamu?
Orang yang diomongin aja gak ada yang penting.
Ren, kenapa sih kamu gak bilang aja sama temen temen kamu?
Gina, aku itu bukannya nggak mau bilang ke mereka.
Kalau kita udah jadian.
Ya seperti itulah.
Kamu ke kantin dulu ya, tolong beliin makanan buat tante.
Keadaannya Mas Fandi, dia baik-baik aja kan?
Kamu lihat sendiri Mas Fandi itu sakit gara-gara dia stres.
Dia mikirin tanahnya yang di Serpong, uangnya habis ditipu orang.
Padahal dia udah habis-habisan investasi semua uangnya ke situ.
Dan Devon, Mbak ini bingung.
Mbak udah capek mati-matian nutupin ini semua dari Dev.
Gak mau dia stres dan sekolahnya sampai terganggu.
Tapi mau sampai kapan, Tiana?
Mbak, Mas Fandi.
Kamu sudah siuman?
Kamu ada di sini.
Tadi aku lagi makan sama Mas Andika.
Terus tiba-tiba Mbak Ulfa nelfon aku, katanya kamu masuk rumah sakit.
Makanya aku buru-buru ke sini.
Kamu harus pergi sama Andika.
Dan tadi Mas Andika ngelamar aku.
Terus gimana Diana?
Maksud Mas, kalian udah memutuskan untuk menikah?
Belum, Mas. Tadi belum sempat ngomong apa-apa.
Soalnya tadi aku panik dengar kamu masuk rumah sakit, jadi aku cepet-cepet ke sini.
Kamu tuh gimana sih?
Ngapain kamu malah ke sini?
Pokoknya mah kamu tahu ya, kamu harus segera menikah sama Andika. Ngerti?
Besok cek ke kosannya Roman ya.
Emangnya kenapa sih Roman? Sakit?
Ya gak tau, tadi sih gue liat bengep mukanya, kayaknya habis dipukulin deh.
Seriusan lo emangnya siapa yang mukulin dia?
Ya mana gue tau lah, udah pokoknya cek aja deh.
Lu kalau udah tau udah dipukulin, bukannya lu langsung cek dia aja sendiri.
Ya sekarang lu baikan sama dia.
Gue nyuruh kok lo nyuruh balik sih?
Ah, udah cek aja besok ah.
Alah, malah dimatiin.
Sam, Sam. Bilangnya marah.
Tapi peduli juga.
Kayak puisinya Romana aja, picisan.
Kabarin aku ya, tempat kosan kau yang baru.
Ya siapa tahu nanti aku bisa main.
Asal jangan kau minta uang saja.
Ya itu pastilah kalau aku kepepet pasti aku datang.
Ya, aku kan di sini nggak punya siapa-siapa lagi selain kau.
Ay, gombal kali kau.
Giliran dengan Wulandari saja, dilupakan diriku.
Eh, kau di sana jangan berantem berantem ya.
Kau itu harusnya jangan berantem.
Boleh aku anak STM, tapi kau terusin babak belur kan?
Jangan berantem-berantem lah.
Ya, aku takut tidak bertemu kau lagi nanti.
Eh, kau kalau ngomong yang nyumpahin orang enak-enak saja kau.
Ya sudahlah, aku berangkat dulu ya.
Jangan nangis.
Aku nggak bawa tisu.
Tentang rindu yang mengusik.
Biarlah ini jadi tanggung jawabku.
Pagi biarkan memburu senja.
Senja, biarkan merangkul malam. Melintasi wangi.
Tak akan mampu menyampur rinduku.
Kamu adalah tujuan akhir.
Melintasi waktu yang.